Apalagi dengan kondisi demografi kita yang sangat muda.
Ikan biasanya itu kalau pindah tempat.
Salam sejahtera kami ucapkan kepada pendengar setia kami.
Orang yang berpikir dengan logika gitu ya.
Dan ini juga kita sedang menggodok berbagai problematika mengenai artificial intelligence. Begitu.
Jadi kehadiran JPU yang paling penting.